Beberapa perusahaan telah mencairkan dana tunjangan hari raya atau THR pada hari ini.
Perusahaan Anda juga sudah mencairkan pada hari ini.
Semuanya senang tampaknya hari ini.
Dan belanja tampaknya menjadi salah satu kata yang langsung saja terbesit.
Ini pula yang dibaca sangat baik oleh pelaku bisnis retail.
Khususnya aplikasi belanja online dengan memberikan diskon besar-besaran.
Pesta diskon belanja online. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Sepertinya saya tidak akan mulas hari ini. Saya akan memberikan sebuah referensi.
Dan ini kita dapatkan dari cnnindonesia.com.
Dan ini bisa menjadi referensi Anda ketika Anda membutuhkan produk-produk di aplikasi.
Ataupun juga di situs-situs berikut.
Kita mulai dari produk mode muslim.
Mungkin Anda yang menggunakan atau mayoritas biasanya.
Kalaupun tidak menggunakan kerudung atau jilbab, apalagi perempuan.
Biasanya pada hari Raya Idul Fitri akan dipersiapkan.
Baju baru, alhamdulillah.
Dan ini menjadi salah satu juga tempat mungkin bisa menjadi referensi.
Anda. Karena untuk situs hijab.com ini akan memberikan diskon yang sangat besar.
Dan saya sangat ingat kalau saya membuka beberapa website itu biasanya akan muncul hijab.
Dan ada salah satu model dengan menggunakan kerudung yang sangat terkenal ya.
Laudya Cynthia Bella biasanya.
Kita lihat ada juga bebas biaya kirim di Indonesia.

Di seluruh Indonesia bisa dicapai ataupun bisa juga mendapatkan produk dari hijab.
Selanjutnya kita lihat setelah hijab ada juga yang sejenis dengan hijab yaitu hijabenka.
Hijabenka juga memberikan diskon yang sangat bersaing.
Yang paling diuntungkan, jadi mereka memang menemukan strategi masing-masing.
Kirim, kita lihat ini akan menjadi salah satu yang menarik bagaimana untuk orang-orang yang ada di sekitaran Jabodetabek.
Mungkin akan lebih diuntungkan dengan Hijabenka.
Dan tidak hanya itu, ini juga menjadi salah satu bagian dari perayaan ulang tahun Jakarta pada hari ini.
Selamat ulang tahun ibu kota, semoga juga semakin ramah pada kita.
Dan kita lihat tidak hanya Jakarta Great Sale saat ini, tapi Jakarta Great Online Sale.
Jadi semuanya bisa mendapatkan diskon yang besar tergantung Anda membutuhkan apa.
Atau memang ketika ada uang lebih seperti sekarang ada THR yang lebih-lebih dikit lah untuk belanja. Jadi.
Dan ini menjadi kita lihat bagaimana ada kode promonya, kita lihat sama.
JGOS atau Jakarta Great Online Sale.
Jadi ada sebuah tagline di sini JGOS, Jakarta Great Online Sale.
Dan ini tampaknya dan kita lihat ini akan berlangsung.
Dari tanggal 20 sampai tanggal 26 Juni.
Aduh, semoga sebelum tanggal 26 ya semuanya udah dapat THR biar bisa belanja.
Dan kita lihat ini 20 sampai 26 adalah waktu dan juga tanggal yang sakral, jangan sampai kelewatan.
Lalu kita ke selanjutnya setelah mode muslim kita masuk ke mode ataupun produk-produk fashion ataupun juga mode.
Kita yang hampir sejenis kita lihat ada Zalora yang kali ini masih dalam rangka Jakarta Great Online Sale.
Dan kita lihat ini bisa jadi salah satu juga yang bisa saat ini Anda lihat di smartphone.
Pilih yang mana ya, kira-kira mana yang lebih bagus produknya.
Kemudian harganya juga sesuai dengan kantong dan modelnya tentu sesuai yang kita butuhkan.
Lalu selanjutnya kita ke, nah ini yang lebih umum, jadi kebutuhan rumah tangga.
Untuk ibu-ibu ada produk yang sedang dibutuhkan.
Tapi pasti ini ada strategi marketing, strategi harga yang mereka mainkan.
Selanjutnya adalah mataharimall.
Tergantung Anda pilih yang mana.
Atau Anda lebih nasionalis, saya pilih yang punya Indonesia, grupnya Lipo.
Atau nggak apa-apa, nggak ada masalah nasionalisme, ini masalah kocek kok, masalah duit.
Mana yang sesuai harganya Anda tinggal pilih.
Selanjutnya, kita ke slide mengenai produk olahraga.
Nah, ini untuk para pria, cowok-cowok, dan ini kita lihat ada e-sports di sini.
Sejujurnya saya juga ini baru tahu ada e-sports.
Tapi ini saya akan coba cek setelah ini produk apa yang mereka jual.
Ya maulah ya kalau misalnya memang harganya sesuai dengan yang kita butuhkan, produknya juga oke.
Anda mengirimkan mungkin ke kantor atau diakalin.
Mungkin Anda di luar Jabodetabek tapi dikirim saja ke kantor.
Mau yang mana? Mau produk sports atau mau perawatan?
Tubuh untuk wanita, perempuan biasanya seneng ya.
Kita bisa lihat di website-website mereka.
Lalu selanjutnya adalah makanan.
Kemudian gogobli.com ini adalah aplikasi ataupun situs yang menyediakan jamu, herbal dan juga suplemen.
Lalu kita lihat ke terakhir.
Kita lihat adalah Bhinneka.com.
Ini untuk gawai ataupun juga komputer atau sederhananya untuk produk-produk elektronik.
Anda membutuhkannya saat ini.
Atau mungkin anak Anda menjelang pergantian tahun masuk kelas baru akan naik kelas.
Mungkin membutuhkan alat alat elektronik baru.
Atau perusahaan-perusahaan Anda yang membutuhkan alat-alat elektronik juga ini bisa menjadi referensi.
Tidak harus beli tapi referensi.
Kan nggak ada yang salah.
Lalu kita lihat adalah Agoda.
Agoda sendiri merupakan situs yang membeli penginapan ataupun juga hotel-hotel.
Nah, ini yang mau liburan dengan pasangan, ini boleh menjadi referensi.
Dan kita lihat bahwa ternyata banyak sekali diskon-diskon, perang diskon yang dilakukan tidak hanya langsung ataupun toko offline.
Lihat banyaknya diskon-diskon.
Kali ini dalam rangka ulang tahun Jakarta untuk diskon online tampaknya semakin membuat kita sadar puasa itu penting.
Termasuk diskon pun sebuah godaan.
Kemampuan kita mengelola keuangan akan menjadi salah satu solusi agar ketika kemampuan kita untuk memilih mana yang perlu, mana yang penting dengan mana yang diinginkan.
Karena ingin dan penting itu bisa dua hal yang berbeda.
Tapi akan diuji di sini.
Seberapa kuat Anda bisa menahan keinginan untuk berbelanja di tengah godaan yang banyak untuk membeli sesuatu yang penting.
Bijak mengelola keuangan akan menjadi kata kunci.